Gunungan buah dan hasil bumi serta berbagai jenis makanan tradisional.
Diarak keliling Desa Primpan, Kecamatan Bluluk, Kabupaten Lamongan, Jawa Timur, Rabu siang.
Ratusan warga ini sangat antusias bisa kembali menggelar tradisi sedekah bumi.
Yang sempat terhenti akibat wabah pandemi COVID-19.
Setelah berkeliling desa, arak-arakan gunungan akhirnya tiba di punden desa setempat.
Usai didoakan sesepuh desa, makanan dan gunungan buah dan hasil bumi diperebutkan.
Ratusan warga termasuk anak-anak yang tengah liburan sekolah ikut serta berebut ambeng dan gunungan.
Meski banyak yang terjatuh dan terinjak, warga tetap antusias.
Selain itu, warga juga ikut udik-udikan atau berebut uang koin dan uang kertas pecahan 2000.
Yang dilempar oleh warga yang memiliki rezeki berlebih.
Meski terjatuh dan bahkan terluka, anak-anak ini senang bisa mendapatkan makanan gratis dan uang puluhan ribu rupiah.
Menurut Kepala Desa Primpen, tradisi sedekah bumi sebagai ungkapan rasa syukur.
Atas melimpahnya hasil pertanian petani setempat.
Ya, setiap tahun kita adakan seperti ini. Alhamdulillah.
Dan musibah lainnya sudah menghindar, kita bisa mengadakan dengan semeriah yang kita harapkan.
Tradisi sedekah bumi ini merupakan tradisi turun-temurun di Desa Primpen.
Warga berharap tradisi bisa digelar setiap tahun agar kearifan lokal tidak hilang.
Pemandangan berbeda terlihat di Desa Sendang Bektiharjo,
Kecamatan Semanding, Kabupaten Tuban, Rabu pagi.
Kawasan sumber mata air yang biasanya sepi pada hari kerja mendadak ramai didatangi ratusan warga.
Setelah berdoa bersama, warga bergantian memberi makan hewan-hewan liar.
Di antaranya adalah kawanan monyet liar, berbagai jenis burung, serta aneka jenis ikan yang ada di sendang.
Ritual sederhana ini merupakan rangkaian acara sedekah bumi sebagai ungkapan rasa syukur.
Atas limpahan air yang sehari-hari mereka gunakan.
Tak hanya untuk mengairi persawahan, air sendang Bektiharjo juga digunakan untuk minum dan memasak.
Karena di sini itu airnya sumbernya besar, terus masukin dari mana-mana.
Tujuannya ialah itu adalah rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala yang mana warga yang
Saya sebutkan.
Tadi mendapat air dari sumber Sendang Bekti.
Harjo.
Selanjutnya, warga bertukar makanan yang dibawa dari rumah masing-masing untuk disantap bersama-sama.
Sedekah bumi ini sudah menjadi tradisi turun-temurun yang digelar setiap tahun.
Tim Liputan CNN Indonesia.